Berikutnya, Bupati Cianjur nonaktif Irfan Revano Muchtar dituntut hukuman 8 tahun penjara dan denda 500 juta rupiah.
Subsidiar 6 bulan kurungan penjara oleh Jaksa Penuntut Umum KPK.
Bersama tiga terdakwa lainnya, mereka terbukti bersalah melakukan tindak pidana korupsi.
Pemotongan dana alokasi khusus DAK untuk pembangunan fisik SMP di Kabupaten Cianjur.
Sidang tindak pidana korupsi dana alokasi khusus DAK kembali digelar di Pengadilan Tipikor Bandung Senin petang.
Sidang menghadirkan empat terdakwa.
Irfan Revano Muhtar, Bupati Cianjur nonaktif.
Cecep Subandi, mantan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Cianjur.
Rosidin, mantan Kepala Bidang SMP Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Cianjur.
Serta Tubagus Cepi Septiadi yang merupakan kakak ipar Irfan.
Jaksa penuntut umum KPK menyatakan bahwa keempat terdakwa bersalah melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama.
Terdakwa Irfan dituntut dengan hukuman penjara 8 tahun, denda 500 juta rupiah,
Subsidiar 6 bulan kurungan.
Terdakwa lainnya, Cecep Subandi, dituntut hukuman 4 tahun penjara.
Denda 300 juta rupiah subsidiar 6 bulan ditambah membayar biaya pengganti 29 juta rupiah.
Terdakwa Rosidin dituntut 5 tahun penjara, denda 300 juta rupiah subsidiar 6 bulan,
Ditambah membayar biaya pengganti 848 juta rupiah.
Terdakwa Tubagus Cepi Septiadi dituntut 7 tahun penjara.
Denda 500 juta rupiah, subsidiar 6 bulan.
Dan membayar 309 juta rupiah yang harus dibayar.
Dalam satu bulan. Majelis hakim yang diketuai oleh Daryanto pun memberikan kesempatan kepada
Para terdakwa untuk melakukan pembelaan pada sidang selanjutnya. Terdakwa Irfan pun enggan.
Memberikan pernyataan usai menjalani persidangan. Apa yang diuraikan dengan apa yang fakta di persidangan itu nanti kita lihat. Kenapa? Semua fakta-fakta, semua saksi itu kan ada direkam. Direkam, baik kita juga merekam. Jadi.

Tinggi. Memang ada yang disita dan dirampas, sehingga nanti kami minta kepada hakim untuk dirampas sebagai.
Pengurang nilai dari uang yang dinikmatinya itu 2 miliar sekian tadi itu untuk Rosidin.
Berarti Bang, yang salah satu yang memberatkan Irfan itu dia tidak mengakui dan Dia tidak.
Mengakui, Berbelit tidak mengakui sama sekali. Kalau Pak Irfan tidak mengakui sama sekali. Padahal kalau lihat fakta persidangan dan keterangan saksi.
Dikaitkan dengan bukti-bukti yang ada Sudah jelas, kami beryakin sudah jelas.
Sudah cukup, termasuk kemudian kami juga menilai keterangannya ketika dia punya alibi.
Misalnya jual beli rumah, kita sudah fakta persidangan sudah jelas bahwa itu sama sekali tidak relevan dengan.
Bahwa itu adalah jual beli rumah. Gitu. Sebelumnya, KPK melakukan operasi tangkap tangan terhadap

Cianjur diduga menyalahgunakan wewenangnya dengan meminta imbalan sebesar
7% dari setiap sekolah yang mendapatkan dana alokasi khusus di AK.
Dana ini untuk pembangunan sarana bangunan dan laboratorium di SMP-SMP di Kabupaten.
Cianjur yang nilai seluruhnya hampir 7 miliar rupiah. Tony Oktora, Bandung.
Terhadap fisik.